Bikin malu keluarga tau.
Pak, jangan gitu dong, Pak.
Apa? Mau apa?
Dasar kamu bikin malu keluarga.
Gue tuh punya banyak bukti.
Kalau Riri itu sebenarnya.
Cuma pengen mempermainkan lo.
Gue ngeliat pakai.
Mata kepala gue sendiri.
Dia di belakang lo itu.
Senang-senang sama banyak cowok.
Gak mungkin Riri ngelakuin itu.
Ini ada apa sih?
Riri itu emang perempuan cantik.
Dan dia dari keluarga orang kaya.
Sekarang lu pikir.
Apa mau dia dengan...
Gak punya masa depan.
Jadi lu nganggap gue selama ini kayak gitu, Mas?
Tuh gak minta-minta sama lo.
Minta dibayarin pengobatan.
Minta diurusin sama lo.
Gue balikin itu sama lo.
Mulai sekarang gue gak butuh lagi belas kasihan lo.
Sekarang lo udah mulai kurang ajar sama gue.
Sejak sama Riri.
Lu jangan salahin dia.
Udah di jangan emosi.
Lu denger ya?
Gue akan balikin semua yang lu udah keluarin buat gue, Mas.
Lu pengen balikin, ha?
Apa yang bakal lo lakuin dengan...
Lanjutin omongan lo.
Apa yang bisa gue lakuin dengan keadaan gue seperti ini sekarang?
Gue emang mau mati, Mas, gue mau sekarat.
Udah biarin, biarin.
Gue akan balikin semua yang udah lu keluarin buat gue.
Sebelum gue mati.
Ya ampun, kenapa kalian jadi kayak gini?
Kamu ngomong baik-baik sama adik kamu.
Kamu minta maaf sama dia.
Kenapa aku yang harus selalu mengalah?
Apa yang udah aku lakuin itu hanya untuk ngebela dia.
Gak ada hal lain.
Anakku selalu kompak, selalu akur.
Sejak ada perempuan itu.
Mereka jadi berantem kayak gini.
Ini semua gara-gara Riri.
Andi kan kayak.
Kamu gak apa-apa kan?
Nggak ada apa-apain sama Mas Haris kan?
Dia gak nyakitin aku secara fisik, Ndi.
Tapi dia ngelukain perasaanku.
Kok kamu diam?
Dia orangnya emang emosian.
Pas itu ada yang manas-manasin dia tadi.
Tapi semua salah paham.
Udah kamu tenang aja ya.
Kamu gak mungkin kok.
Sama cowok lain.
Seperti yang dia bilang.
Kamu kok diem aja sih?
Kamu marah sama aku ya?
Kamu istirahat ya.
Besok kita ketemu.
Bahagia.

tapi suatu saat nanti
Gurih. Buka apa?
Aku bukan tahanan, Ma!
Ini anak ngapain sih? Pagi-pagi seperti ini berisik.
Udah, Pak, dia kan gak sadar.
Bikin malu keluarga tau.
Pak, jangan gitu dong, Pak.
Aku minta uang, Pak.
Ada uang, Pak.
Dasar kamu bikin malu keluarga.
Papa jangan gitu dong, Papa.